Pak Jokowi dan Partai Golkar memang sudah rapat.
Jadi karena sudah rapat, sudah beriringan, lihat saja iklan-iklan Partai Golkar bersama Pak Jokowi.
Sehingga tentu itu menunjukkan bahwa kedekatan Pak Jokowi dan kenyamanan Pak Jokowi dengan Partai Golkar.
Pak, tapi Bapak sendiri akan mencalonkan kembali sebagai ketum nggak, Pak?
Akan mencalonkan diri kembali di Munas nanti, Pak.
Isu yang kian kencang berhembus, yakni tidak hanya kabar akan bergabungnya Presiden Joko Widodo ke Partai Golkar.
Tapi juga Jokowi digadang-gadang akan dicalonkan menjadi ketua umum partai berlambang pohon beringin.
Namun sejumlah tokoh, bahkan pengurus di internal Partai Golkar.
Kemudian aktif dalam partai selama 5 tahun dan berbagai macam syarat lainnya.
Jadi tidak mudah untuk menjadi ketua umum di Partai Golkar.
Tadi sistem di Golkar itu adalah merit.
Di sisi lain, PDI Perjuangan sebagai partai yang mengawal Presiden Jokowi selama hampir dua periode pemerintahannya.
Mengaku sudah tak peduli dengan langkah politik Jokowi.
PDIP dan Jokowi pun diklaim sudah tak ada komunikasi.
Ya Jokowi suka-suka dia mau jadi kader mana.
Kader siapa yang dia penguasa tertinggi.
Hubungan bagaimana orang cita-cita dia menghancurkan PDIP kok masih ada hubungan dari mana?
Kan jelas yang dibilang Adi Wijayanto, beliau itu ingin supaya PDI Perjuangan suaranya mengecil, berkurang.
Kalau perlu ya kan kira kira gitu ya.
Kalau sudah tahu kita isi kepala Pak Jokowi begitu, masa masih mau komunikasi?
Itu analis komunikasi politik menilai peluang Jokowi menjadi ketua umum Partai Golkar.
Akan bergantung pada waktu penyelenggaraan Musyawarah Nasional Partai Golkar.
Apakah dilaksanakan saat Jokowi masih menjadi presiden?
Atau di saat masa jabatan Jokowi sebagai presiden telah habis.
Kalau Golkar konsisten istiqomah munasnya itu Desember.
Saya kira Pak Jokowi akan menjadi bagian dari Golkar.
Apalagi dikaitkan dengan ketum, bagi saya agak sulit.
Tapi kalau munasnya itu dilakukan sebelum Oktober.
Rasa rasanya apa pun bisa terjadi.
Karena kekuasaan politik seorang presiden.
Entah siapa nanti yang punya intensi untuk mengajak di dalam.
Pasti cukup powerful dan akan mengubah segala galanya.
Berdasarkan jadwal dan ketetapan partai,
Pemilihan Ketua Umum Partai Golkar akan dilangsungkan saat Munas Partai Golkar pada Desember 2024 mendatang.
Ada sejumlah nama yang santer dikabarkan masuk bursa calon ketua umum.
kembali ke kompas tv
Empat di antaranya merupakan Menteri Presiden Jokowi di Kabinet Indonesia Maju.
Aku
Lalu sejauh apa peluang Presiden Joko Widodo jadi Ketua Umum Partai Golkar?
Kita bahas selengkapnya bersama dengan analis komunikasi politik dari Universitas Al-Azhar, Ujang Komarudin.
Kang Ujang, kan Partai Golkar bolak-balik bilang kalau Pak Jokowi ini nyaman sama Golkar.
Mulai dari saat Presiden Jokowi pertama muncul dengan dasi kuning.
Kemudian kemarin juga ditegaskan lagi oleh Airlangga Hartarto.
Kang Ujang ngelihatnya maknanya apa sih?
Pertama gini, kalau ingin menjadi ketua umum Golkar itu kan syaratnya dua.
Yang kedua itu adalah mendapatkan restu dari presiden atau dari RI 1.
Jadi pasca reformasi siapa pun ketua umum Golkarnya termasuk Pak Erlangga ketika maju jadi ketua umum Golkar.
Itu sudah pasti mendapatkan restu dari Pak Jokowi.
Nah, dalam konteks ini ya soal perebutan kursi Golkar.
Saya sih melihat ya apa namanya dalam konteks ke depan.
Golkar sih kalau ada pihak pihak ya yang katakanlah.
Ingin jadi ketua umum ya harus memenuhi persyaratan yang ketat yang ada di Partai Golkar.
Karena bagaimanapun Golkar ini menjadi jangkar ya.
Jangkar bagi pemerintahan Pak Jokowi.
Jadi ikatan Golkar dengan Jokowi memang sudah terbangun dalam konteks 9 sampai 10 tahun terakhir ini.
Tetapi memang persoalannya akan menjadi rumit ketika Pak Jokowi menginginkan misalkan maju menjadi calon ketua umum Golkar.
Saya menganalisa sudah jauh jauh hari kan.
Tetapi kalau ujungnya misalkan Pak Jokowi ingin jadi ketua umum Partai Golkar.
Maka harus memenuhi persyaratan persyaratan yang sudah digariskan oleh ADART partai.
Tapi kalau ngeliat dinamikanya saat ini, Kang Ujang,
Seberapa besar sih potensi atau peluang Pak Jokowi jadi ketua umum Partai Golkar?
Saya sudah katakan ke banyak teman teman media ya.
Termasuk di apa namanya TV One di program yang lain.
Ya, kalau munasnya itu normal di bulan Desember 2024.
Maka Pak Jokowi agak sulit, agak berat untuk bisa jadi ketua umum Partai Golkar.
Karena posisinya sudah tidak lagi menjadi presiden.
Artinya 2 bulan sebelum pelaksanaan Munas.
Sudah tidak ada yang bisa mengikuti dia lagi gitu.
Tetapi kalau munasnya dimajukan di September.
Maka Jokowi punya potensi untuk bisa menjadi ketua umum Golkar.
Syaratnya memang merubah aturan ADART partai tadi.
Yang misalkan pernah aktif 5 tahun di Partai Golkar.
Selama apa namanya satu kepengurusan gitu.
Kalau September itu memungkinkan Jokowi untuk bisa mengambil alih.
Tapi tadi syaratnya harus merubah ADART.
Karena Munaslub itu salah satunya untuk merubah ADART.
Tetapi ada juga skema yang kedua.
Seandainya munasnya diadakan di September.
Artinya September Pak Jokowi masih jadi presiden.
Maka Pak Jokowi bisa mendorong pihak lain.
Misalkan dari nama nama yang muncul didorong untuk jadi ketua umum.
Tapi nanti Pak Jokowinya menjadi ketua dewan penasehat.
Jadi dua skema itu saya melihat seandainya.
Munas Partai Golkarnya dilaksanakan di September.
Ketika Pak Jokowi masih menjadi presiden.
Demi sehatnya partai politik gitu.
Demi menjaga demokrasi yang waras.
Mestinya Munas tetap dilaksanakan di bulan Desember.
Sehingga semua perjalanan partai itu ya normal.
Jadi Pak Jokowi seandainya ikut cawe cawe.
Kepada Partai Golkar dengan memajukan misalkan munasnya di September.
Maka itu menjadi ancaman bagi demokrasi.
Artinya kalau Pak Jokowi mau dalam tanda kutip.
Atau dia bisa mengarahkan ketua umumnya yang dekat dengan dia.
Kalau misalnya Pak Jokowi bisa jadi ketua umum Partai Golkar.
Dengan mengubah ADART.
Untuk Partai Golkar sendiri apa?
Ya dampaknya mohon maaf ya.
Ini bukan hanya bagi Partai Golkar.
Yang sehat itu sudah kehilangan jati dirinya demokrasi itu.
Jadi bagaimana misalkan Golkar partai yang luar biasa hebat.
Saat ini begitu panen ya.
Dukungan dari masyarakat misalkan.
Lalu juga partai yang punya pengalaman panjang.
Dalam mengawal proses bangsa negara.
Yang tidak pernah aktif di Partai Golkar.
Yang tidak pernah jadi pengurus Partai Golkar.
Oleh karena itu nanti akan merusak.
Semua demokratisasi internal juga ada dirusak.
Jadi ini bukan persoalan hanya Partai Golkar saja.
Tapi memang kalau itu terjadi.
Ya, merusak sendi sendi demokrasi secara luas.
Punya kesempatan untuk bisa membajak partai orang lain.
Dan ini menjadi persoalan dalam konteks kita ingin.
Kang Ujang, berarti kalau melihat kondisi di Partai Golkar sendiri
Artinya seberapa mungkin ADART itu diubah?
Dari sejumlah pihak di internal Partai Golkar.
Ya, saya sih lebih suka kemarin ya.
Untuk mengganti ADART.
Pak Jokowinya masih menjadi presiden.
benteng, butuh apa namanya.
Butuh pengaman ketika beliau tidak lagi menjadi presiden.
Karena kalau tidak punya jabatan, tidak punya kekuasaan, itu kan cenderung bisa dikerjai oleh lawan politik ke depan.
Oleh karena itu butuh tadi, butuh benteng pengaman, butuh rumah, butuh sandaran, butuh posisi, butuh jabatan.
Ya, apalagi di Golkar, partai besar di parlemen, dan itu menjadi kekuatan tersendiri bagi Pak Jokowi seandainya yang bersangkutan ada di Partai Golkar.
Begitu. Oke. Oke, Kang Ujang, kalau misalnya Pak Jokowi maju sebagai Ketua Umum Partai Golkar, masuk ke dalam salah satu kandidat kemudian.
Apa dampaknya kepada peta politik nasional, terutama juga PDI Perjuangan?
Ya, Pak Jokowi akan berkuasa lagi.
Dia kendalikan Partai Golkar, punya kekuatan di parlemen, salah satu partai terbesar.
Ya tentu dalam konteks hubungan atau relasi dengan pdip.
Ya Pak Jokowi akan jalan sendiri.
Dan dalam konteks itu nanti Golkar ada di pemerintahan Prabowo Gibran dan PDIP ada dalam oposisi.
Dan dalam konteks itu pula saya melihat ya hubungan antara Pak Jokowi dengan PDIP tidak akan pernah ketemu, akan terus bermusuhan.
Yang jelas kalau Pak Jokowi sampai jadi ketua umum, ya bergaining posisi Pak Jokowi di politik nasional makin tinggi.
Karena setara dengan Megawati.
Sebagai ketua umum PDIP. Jadi punya bargaining yang cukup tinggi ketika Pak Jokowi sudah tidak menjabat sebagai presiden lagi.
Oke, artinya nanti kita akan lihat ya apakah Partai Golkar akan menggelar Munaslub sebelum 20 Oktober atau sesuai dengan jadwal ya Munasnya di akhir 2024.
Kang Ujang, terima kasih banyak waktunya untuk Rumah Pemilu, analis komunikasi politik dari Universitas Al-Azhar.
Sami, Mbak Cindy.